Sekalinya ada yang datang.
Cowok cupu yang gak punya duit.
Gak ada woles-wolesan.
Gebetan gue jalan sama cowok lain.
Kata bapaknya Tisna.
Bulan puasa hampir tiba.
Saatnya kita melatih.
Asal kamu beli es dawet aku dulu.
Kata Bapak Tisna.
Orang kalau nggak maafin temennya yang minta maaf.
Masuk neraka lu.
Ntar di neraka di punggungnya disetrika.
Jangan gitu dong, cuy.
Emang tadi kamu mau nanya apa?
Lu lihat ojak gak?
Pulang ke rumahnya.
Ya aku nggak tahu.
Enggak, lagi nyantai aja.
Gak usah dijemput.
Jangan ada aja dong.
Nggak adil itu kalau lihat cowok cupu ditelepon sama dua orang cewek.
Saya.
Mak, ada orang yang mau beli motornya Bang Ojak.
Oh, seperti itu.
Palingan motor tua jelek kayak begitu cuma bisa dikiloin doang.
Tapi kata orangnya nggak seperti itu, Mak.
Malah ditawar 5 juta.
Oh, seperti itu.
Kok seperti itunya gak ada terusannya, Mak?
suap suap un
suap suap un
Aduh, Bang, dompet gua ketinggalan lagi.
Kalau laki lo nanti punya motor baru.
Bisa dapat penumpangnya lebih banyak.
Jadi duitnya juga dapetnya lebih banyak.
Iya, Mak, Tati ngerti.
Bisa bonceng penumpangnya langsung dua.
Terus dapat duitnya juga langsung dua.
Gitu kan, Mak?
Oh, ada urusan keluarga.
Ah, dia pasti ke tempat istrinya ya.
Atau dia mau dikawinin?
Bapaknya Tisna cuma sakit.
Berapa ongkosnya, Bang?
Makasih, Bang, ya.
Makasih, Bang, ya. Iya.
begitu sampe pas aku ada sosoknya
eu anju arah kayanya

apa cewek tuh

Lihat Bang Ojak nggak?
Lihat, tapi kemarin.
Ada.
Aduh, duh, duh, duh.
Apes dah gue deh.
Semoga ada yang datang mau membeli es dawet aku.
Sekalinya ada yang datang.
Cowok cupu yang gak punya duit.
Gak ada woles-wolesan.
Gue ini lagi sedih, lagi galau.
Gebetan gue jalan sama cowok lain.
Kalau ada temen yang minta maaf.
Terus nggak dimaafin.
Itu bakal masuk neraka, cuy.
Terus punggungnya disetrika.
Aku kasih es dawet satu gelas.
Esnya jangan banyak-banyak.
Lu dari mana sih?
Nyariin Bang Ojak.
Tadi ada yang nelfon.
Katanya motor abang mau ditawar 5 juta.
Kok abang diem aja?
Tat, ini motor peninggalan almarhum babi gua.
Mau orang beli berapa juga gak bakalan gue jual.
ayolah biar dia minum ya
emang koq kamu brauch sesi
masalahnya jadi kenceng
Bye.
Kamu nunggu di depan.
Maaf, gue lagi sibuk.
Iya, sebentar lagi gue langsung ke rumah kamu ya.